Kita awali CNN Indonesia Today dengan informasi tentang penemuan narkoba di ruang kerja Bupati Bengkulu Selatan.
Dirwan Mahmud, Bupati Bengkulu Selatan diperiksa BNN Pusat di Jakarta.
Permintaan uji lab ini atas permintaan Dirwan untuk meyakinkan bahwa dirinya tidak mengkonsumsi narkotika.
Sabtu malam, Bupati Bengkulu Selatan Dirwan Mahmud keluar dari ruang laboratorium narkoba BNN Cawang, Jakarta Timur.
Usai melakukan pemeriksaan urin, darah, dan rambut.
Dirwan sendiri mengaku dijebak oleh seseorang dengan ditemukannya narkoba di ruang kerjanya.
Saya datang ke sini ya memang diperiksa darah dan rambut. Kemarin sudah tes urin negatif, tapi untuk meyakinkan lagi, ya, untuk meyakinkan lagi saya dites urin dan darah dan rambut saya, sehingga nanti bisa jelas semua. Ya, saya katakan dengan kawan-kawan media yang lain bahwa saya tidak tahu menahu persoalan ini.
Selain Dirwan Mahmud, 10 orang juga telah diperiksa.
Mereka adalah jajaran staf dan ajudan Bupati Bengkulu Selatan.
Penyidik masih mengedepankan asas praduga tidak bersalah terkait kepemilikan narkotika jenis sabu-sabu dan ekstasi di ruang kerja Bupati Bengkulu Selatan.
BNN juga tengah mendalami keterangan Dirwan Mahmud terkait rusaknya CCTV di ruang kerja miliknya.
Serta hilangnya buku tamu di ruang Dirwan.
Kemarin hari Kamis kami memang atas perintah Bapak Kepala BNN.
Ke BNP Bengkulu terkait dengan ditemukannya ada narkoba di ruang kerja Bapak Bupati Bengkulu Selatan.
Dalam hal ini, sudah mulai sejak kemarin hari Kamis, sudah dilakukan pemeriksaan terhadap saksi-saksi sebanyak 10 orang.
Adapun hasil pemeriksaan urin, darah, dan rambut baru diketahui 3 hari ke depan.
Untuk sementara, Dirwan Mahmud diperbolehkan meninggalkan kantor BNN.
Gunawan Sugro, Jakarta.